Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo melakukan sidak ruang isolasi pemudik di Kabupaten Kendal pada Minggu siang.
Hal ini dilakukan untuk mengantisipasi penyebaran virus corona melalui para pemudik yang nekat pulang ke kampung halaman.
Selain melihat ruang isolasi di Desa Trisobo, Kecamatan Boja, Kabupaten Kendal, Ganjar juga berdialog dengan perangkat desa dan tenaga kesehatan desa.
Ganjar meminta mereka terus mensosialisasikan perilaku sehat agar terhindar dari virus corona.
Ganjar juga mengapresiasi kesiapan perangkat desa dan masyarakat yang proaktif mencegah penyebaran virus corona di lingkungannya.
Meski telah menyiapkan ruang isolasi bagi pemudik yang sudah terlanjur pulang, warga desa yang masih berada di perantauan diimbau untuk tidak mudik.
Mereka sudah menyiapkan ruang isolasinya, namun demikian di desa ini ada 10 yang baru pulang dari luar kota dan hari ini mereka dipantau terus.
Oleh bidan desa, oleh Pak Lurah ya, dan alhamdulillah kondisinya sampai dengan 10 hari yang pulang terlama, mereka masih baik.
Mereka komunikasi pakai WA dan setiap hari dikontrol.
Insya Allah mereka bisa menyampaikan. Dan tadi yang menarik dari Pak Lurah adalah agar keluarga yang memiliki
Sementara itu, Suwondo, PLT Kepala Desa Trisobo mengatakan saat ini sudah ada 10 pemudik yang tiba di Desa Trisobo.
Untuk sementara mereka melakukan karantina mandiri di rumah masing-masing.
Meski demikian, pemerintah desa juga telah menyiapkan dua tempat isolasi bagi para pemudik.
Yang disiapkan kalau memang ada itu ada dua tempat.
Satu di BKD ini, yang satu di Gedung Aula Balai Desa.
Kalau yang di Aula Balai Desa itu karena luas ukuran.
16.22. Sampai saat ini sudah berapa orang, Pak, yang mudik?
Kalau mudik 11.
11. Yang pulang dari luar daerah. 10.
Nah, kebetulan sudah di isolasi mandiri di rumah masing-masing dengan pengawasan dari Dinas Kesehatan dan Pemerintahan Desa.
Pak, kalau nanti pemudik yang tidak mau diisolasi gimana Pak tindakannya Pak?
Kita harus tegas, Pak.
Kalau memang tidak mau ya kita sementara diarahkan.
Harus periksa dulu dengan kategori.
Kesehatannya memenuhi.